Aku masih bisa memaafkanmu.
Tapi dengan satu syarat.
Menjadi abdi setiaku.
Aku sudah berhasil.
Mengetahui keberadaan Siliwangi.
Kau memang sungguh pandai bersilat lidah.
Itu Nimas Rara Santang.
Sama Gusti Prabu Siliwangi. Amin.
Ieu mah Mahesa sama Argadana pasti akan ke sana.
Kalau gitu mah.
Nyimas Rara Santang.
Sama Gusti Ratu Subang Larang aman.
Terus maksudnya kamu teh gimana?
kita harus terbang
Kita harus terbang.
kita harus terbang
Eh.
kita harus terbang
Lo.
Mau sieun nyangkut.
mabahu siang jangkut
Kalau gitu mah.
Kamu jangan pengecut.
Nyusul kumaha kamu teh pengen mati?
Kamu teh ke sana.
Kamu mah sieunan lah.
Tungguin.
Mau apa kamu datang ke sini?
Apa kamu mau mengantar nyawa kamu sendiri?
Ayo kita bermain-main.